Gini kita pasti nggak bisa dong sering-sering ke supermarket, apalagi pasar untuk belanja kebutuhan.
Sehari-hari. Sekalinya belanja langsung deh stok banyak. Nah, supaya stok yang ada nggak mudah busuk,
Mau disimpan di kulkas ataupun suhu ruangan, saya punya tipsnya untuk Anda di Morning Tips.
Oke, jadi yang kita butuhkan paling utama adalah selain bahan-bahan yang tadi adalah wadah kedap.
Udara seperti ini, saya punya yang seperti ini. Dan yang satunya adalah kita coba gunakan ataupun coba
Letakkan tisu dapur, fungsinya adalah supaya air yang mungkin menguap dari sayur-sayuran bisa
Menyerap di tisu dapur ini.
Langsung aja ya. Kalau untuk tahu, kan biasanya tahu itu dari pasar tuh udah berair ya. Kita
Buang airnya, kemudian dicuci. Setelah itu kita langsung masukkan ke dalam wadahnya. Jadi airnya.
Nanti kita akan ganti dengan air putih biasa aja yang di rumah nih. Tahunya kita coba susun.
Langsung tuang airnya. Nah, setelah itu
Sudah deh, tinggal kita masukkan ke dalam kulkas. Yang perlu diingat adalah saat menyimpan tahu ini,
Airnya harus diganti setiap hari ya. Paling nggak dia akan tahan selama 3 hari. Setiap hari kita makan
Dong don goreng tahu ya. Next, tomat. Nih, tomatnya jangan dicuci dulu ya, dan juga jangan dipotong-potong.
Lebih baik kalau misalnya kotor, lap aja sama tisu dan pastikan masih kering. Kita sudah punya wadah.
Dengan tisu seperti ini, kita susun deh tomatnya.

Pastikan juga jangan terlalu penuh supaya nanti pas ditutup dia nggak berebut tempat, malah jadi busuk.
Deh nantinya. Kita singkirkan lagi. Selanjutnya, di sini saya punya bawang merah dan juga bawang putih.
Tambahkan tisu dulu. Dan bawangnya jangan dikupas dulu, jangan dicuci dulu. Supaya apa? Tidak ada air.
Yang menyerap di dalam bawang yang menyebabkan biasanya lebih mudah busuk. Kita tuang saja sini. Ho. Kalau misalnya mau disimpan dalam bentuk yang sudah dicuci, sudah dikupas, bikin aja baceman ya kan. Bawang putihnya dirajang kecil.
Baik juga nih pemirsa.
Kita keluarkan lagi wadah kedap udaranya.
Nah, kalau cabai biasanya kan kalau beli di pasar ataupun supermarket.
Itu masih ada tangkainya.
Lalu kita langsung masukkan ke dalam wadahnya.
Dan ini nih juaranya.
Masukkan bawang putih yang sudah dikupas.
Bawang putih ini antibakteri.
Jadi bisa menyerap segala macam hal yang ada di dalam cabai.
Masukkan langkah serupa untuk cabai merahnya.
Dan juga pastikan pilih cabai-cabai yang memang masih segar.
Jangan cabai yang memang udah layu.
Udah ada jamurnya terus disimpan kayak gini ya.
Tetap aja nggak tahan lama ya.
Cabai sudah, tahu sudah, bawang apa lagi?
Sekarang tinggal sayuran nih yang memang pasti akan mudah
Kalau untuk daun bawang yang seperti ini,
Ini saya buang tangkai bawahnya alias batangnya.
Terus saya belah dua seperti ini.
Maksudnya sih supaya nanti tidak tertekuk.
Karena bagian tekukannya itu tuh biasanya yang bikin cepet busuk.
Seladanya juga nggak perlu dicuci dulu lah.
Langsung masukkan ke dalam wadah.
kedap udara ini.
Si tisunya.
Ini terlihat udah basah.
Sebelum Anda gunakan, ganti aja.
Intinya adalah tisu ini harus cepat
Ataupun harus tetap kering.
Selama di dalam kulkas.
Oh iya, kalau bawang putih nih
Taruh aja di suhu ruangan.
Nggak perlu dimasukkan ke dalam kulkas.
Yang lainnya.
Masukkan ke dalam kulkas.
Bagian bawah aja, nggak perlu di freezer.
Tinggal kita simpan dan dijamin akan lebih tahan lama.